Proses politik pencapresan yang terus bergerak dinamis tentu saja menarik untuk kita ikuti.
Media massa yang terus memantau dinamika politik terbaru ini tentu punya perspektif yang jernih dan segar.
Yang mungkin aja lebih segar dari para pengamat politik dan juga para politisi yang ya bisa dipercaya atau enggak ya itu terserah Anda.
Tapi bagaimana para jurnalis senior ini melihat dinamika pencapresan kali ini yang seru?
Tidak bisa ditebak sampai detik-detik terakhir menjelang batas tenggat akhir pendaftaran.
Langsung saja kita akan berdialog dengan empat orang jurnalis senior yang sudah menemani saya malam hari ini.
Ada Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo yang ada di tengah. Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Kemudian ini tuan rumah sebenarnya Mas Elvan Dhani Sutrisno, wakil pemimpin redaksi Detikcom.
Terima kasih Mas Elvan sudah datang.
Kemudian ada dua orang jurnalis senior kita, ada.
Bang Asro Kamal Rokan dan Mas Budiarto Sambasi. Terima kasih Bapak-bapak sudah datang.
Karena prinsipnya tidak ada tua, tidak ada muda kalau dalam dunia jurnalisme.
Apalagi yang tua itu harus Tut Wuri Handayani.
Ini saya mau tanya ke Mas Arief dulu.
Saya mau tanya, kita bicara politik pencapresan, tapi kita tidak bicara lebih, nanti kita akan bicara lebih detail bagaimana koalisi oposisi dan koalisi Jokowi.
Dari perspektif Anda, Mas Arief, Pemred Majalah Tempo, apa yang paling menarik dari pencapresan kali ini?
Surprise, banyak yang surprise atau
Semuanya predictable dari awal sebenarnya?
Kira begini ya, kedua belah pihak menyadari bahwa pasangan yang akan mereka ajukan akan sangat menentukan format dari pasangan yang lain.
Itulah yang menyebabkan mereka saling mengintip.
Kalau di dunia militer itu ada yang namanya smoke screen.
Jadi melempar asap, lempar kabut supaya apa namanya nggak bisa dibaca.
Nah, ini yang selalu terlalu lihat.
Nah, kenapa ini terjadi?
Karena kedua-duanya melihat bahwa pihak lawan itu punya kelemahan.
Yang harus

Jadi kita sudah banyak bicara kalau pihak sebelah sana mengedepankan unsur militer, maka di sisi yang lain akan juga mengetengahkan hal yang sama.
Kartu Islam juga dipakai oleh kedua belah pihak saling mengintip gitu.
Nah, problemnya adalah apakah tanggal 10 ini akan menjadi due date yang pasti.
Deadline kalau kita mau tayang gitu hari besoknya gitu, deadline-nya tanggal 10.
orang kan menunggu nunggu tanggal sepuluh
Coba kita lihat peraturan KPU.
Peraturan KPU menyebutkan kalau yang mendaftar itu baru satu pasangan, maka dia bisa diperpanjang.
7 kali 2 kali 7 hari gitu.
Kalau tidak bisa juga akan ada perpanjangan lagi.
Ini jadi variable juga yang kemudian diperhitungkan?
Ini akan diperhitungkan karena kalau orang salah satu pasangan menaruh kartunya pada tanggal 10, maka dia akan dibaca oleh yang lain.
Maka yang lain bisa mundur dan itu yang saya bilang tadi, saling membaca kesempatannya gitu.
Variasinya masih akan di situ situ saja.
Tapi keputusan untuk memastikan variasi itu sangat ditunggu satu pihak kepada yang lain.
Inilah yang membuat politik pencapresan ini menjadi mendebarkan.
Mendebarkan buat banyak orang.
Tapi kalau bicara mendebarkan dan saling mengintip satu sama lain itu kan proses politik yang biasa dan terus terjadi.
Tapi ada elemen of surprise nggak, Bang Asro?
Dalam proses sampai.
saya justru berpikir tadi
Justru berpikir tadi.
Keputusan KPU tadi ya, ditunda sampai berapa?
Situasi akan sama menurut saya.
Ini kan mereka saling intip ya.
Tetap saja nanti mereka akan mendaftarkan pada saat saat terakhir.
Maksudnya 21 hari ke depan?
Akan begitu juga.
Kalau satu pasang yang mendaftar.
Ya, masing-masing akan berpikir siapa yang daftar duluan.
Pak Jokowi atau misalnya Pak Prabowo.
Ini saling menurut saya.
Ini keputusan KPU ini menurut saya juga harus dipertimbangkan.
Ada satu catatan lagi, Mas.
Yaitu aturan KPU yang menyebutkan kalau ada partai yang tidak masuk dalam koalisi.
Salah satu koalisi, dia bisa tidak boleh mencalonkan pada pemilu berikutnya.
Sehingga mereka harus masuk ke dalam itu begitu.
Nah, sekarang ini kan tawar menawarnya sedang terjadi dengan sangat sengit.
Saya dengar sampai pagi terus nih rapatnya.
Untuk memastikan siapa yang menjadi wakil, siapa dan seterusnya begitu.
Atau sebenarnya kan kalau koalisi kan ya dari 3 tahun lalu sejak Pilkada DKI konfigurasinya ya mungkin sangat bisa terbaca. Gitu.
Kurang lebih sama atau berbeda?
kurang lebih sama dengan dua ribu empat belas
Terus kenapa sengit sampai akhir-akhir kalau konfigurasi kita sudah bisa baca dari awal?
Apa yang membuat ini detik-detik terakhir?
Komunikasi dukungan juga menjadi pengaruh.
Karena banyak partai yang terlibat untuk sebelah sini ya.
sebelah sini cuma dua ya kalau nggak salah
Sini sebelah sana tuh sebelah mana?
Itu juga menjadi.
Lalu peranan dari relawan kali ini juga lebih besar ya.
Relawan maksudnya mempengaruhi juga.
Berarti kekuatan non partai politik juga Saya ingat dulu.
2014 ketika nama JK menjadi cawapres Jokowi.
Nggak begitu komplikasi.
Hanya beberapa hari selesai semuanya.
Begitu juga ketika Hatta Rajasa menjadi cawapresnya.
Sekarang lebih complicated.
Padahal kata Mas Bas dari 2 tahun 3 tahun yang lalu bisa kita baca konfigurasi koalisinya.
Problem sekarang ada pada wapres.
Bukan calon presiden.
Presiden orang sudah tahu.
sisi paling menarik itu calon wapres
Calon wapres.
sosana menjadi tegang seperti sekarang ini
Yang menurut saya menjadi.
Suasana menjadi tegang seperti sekarang ini.

Day, minute by minute, ada element of surprise-nya nggak, Mas Elvan?
Jadi gini, apa tadi saya ngobrol sama teman-teman.
Teman-teman tuh ada yang datang nanya gini.
Van, sebenarnya pilpres jadi nggak sih?
Kenapa mereka nanya begitu?
Karena ini.
Karena sudah tinggal 3 hari dan belum ada yang mendaftar.
Dan saya mau menjelaskan juga kan ada juga yang awam memang mengikutinya.
Melihatnya mereka apa sih yang membuat begitu lama gitu.
Saya setuju sama Pak Asro tadi ya.
Ini bukan pemilihan presiden.
Kali ini adalah pemilihan wakil presiden.
Kenapa tadi diskusi sama Mas Arief juga.
Beliau sampaikan bahwa.
Seperti tidak begitu percaya diri gitu.
Ada isu masalah Islam dan lain-lain.
Akhirnya muncullah nama-nama kandidat yang dari kanan segala macam itu.
Yang membuat akhirnya timbang, timbang, timbang dan lama.
Prosesnya sangat lama dan.
Partai, elemen.
Ada kiri.
Jadi misalnya bukan kan.
Mungkin sering disebut sebagai keumatan.
Misalnya di Jokowi segala macam meskipun.
Dan misalnya ada Mahfud MD dan lain-lain muncul di sana gitu kan.
Akhirnya digodok-godok juga nggak selesai juga.
Tapi saya yakin gitu.
Jokowi sebagai incumbent.
Harusnya beliau berani mengambil keputusan di awal.
Dia harus duluan.
Kalau tidak, dia tidak gagah sebagai incumbent.
Jadi harus punya kemewahan untuk menentukan sebenarnya ya.
tapi kita akan bahas faktor faktor lain
Persoalannya percaya diri tidak kan?
Nah, kita akan bahas nanti kemewahan-kemewahannya.
Yang lebih sengit, yang lebih ketat titik gempanya ada di koalisi Jokowi atau Prabowo?
Kalau buat saya incumbent ini menjadi sangat penting.
Dan dia mempunyai kemewahan karena dia sudah punya infrastruktur partai dan sebagainya gitu ya.
Jadi orang berebut untuk menjadi wakilnya Pak Jokowi.
Jadi Anda lihat bahwa tremor politik kesengitan.
Gontok, bukan gontok-gontok, perebutan yang lebih keras ada di kubu.
Sebetulnya ada di kubu petahana ya, kubu incumbent ya.
Tapi fakta politik terkini Anda lihat ada di mana?
Ya, dua-duanya sebetulnya sekarang lagi ramai terus.
Pilih salah satu.
Di Jokowi menurut saya. Jokowi.
Oke, kalau Mas Arief mengatakan Jokowi yang paling sengit, kita akan bahas mengenai koalisi Jokowi.
Usai jeda berikut ini.

Saya salah memprediksi nih, karena saya pikir Mas Arief akan bilang justru tremor politik.
Sekarang kesengitan ada di kubu Prabowo karena kelihatannya sih.
Ada saling nggak terima.
Tapi ternyata ada di kubu Jokowi.
Sebelum saya tanya ke Mas Arief apa yang kemudian terjadi.
Ini ada beberapa peristiwa ya, beberapa waktu yang lalu kalau tidak salah Presiden Jokowi mengumpulkan para ketua umum di Istana Bogor.
Dan katanya sudah mengantongi satu nama dari beberapa nama yang katanya ada 10, ada 5, ada 3 ya. Jadi kemudian satu.
Kita lihat dulu pernyataan-pernyataan ketua umum yang kemudian mengisyaratkan Jokowi sudah punya satu nama itu katanya.
Pernyataannya Romahur Muzi dan oke.
Nampaknya langsung aja Mas Arief, apa yang membuat Anda lihat Jokowi menjadi informasi apa?
Apa namanya yang sengit tadi.
Saya kira begini, ada satu hal yang asumsi yang terlanjur dipercaya oleh kubu Jokowi, termasuk oleh Jokowi sendiri, bahwa dia tidak diminati atau tidak disukai oleh pemilih Islam.
Itu terus menerus dipompakan kepada Jokowi dan kalangan mereka sendiri, sehingga ada upaya serius untuk menarik minat dari pemilih Islam itu.
Saya mau menjawab yang pertama dulu. Betulkah sebetulnya dia tidak diminati?
Saya baca seluruh survei, gak ada jawaban itu.
Jawaban apa tuh, Mas?
Jawaban bahwa Jokowi tidak disukai oleh pemilih Islam.
Jadi fata morgana saja?
Jadi ini sebetulnya cerita yang berawal dari kasus Ahok dulu.
jadi ada demonstrasi dua ratus dua belas
Jokowi dipotretkan adalah partnernya dengan Ahok, pelindung Ahok dan sebagainya begitu.
Tapi kalau kita lihat survei, nggak ada yang membuktikan itu.
Misalnya, ada satu survei yang bertanya tentang siapa yang Anda anggap paling ramah terhadap Islam.
Jokowi berapa? 17, sekian persen.
Begitu ya. Elektabilitas Jokowi sekarang ini adalah di 50.
Siapa 52 dan 53 itu?
Islam, umat Islam.
Dalam sebuah survei yang lain misalnya di breakdown.
Dari 52 sekian pemilih Jokowi atau mereka yang diprediksikan akan memilih Jokowi.
Anda terafiliasi dengan organisasi kemasyarakat Islam apa?
Muhammadiyah, NU, Persis, dan lain-lain.
Ketika di breakdown angkanya kurang lebih sama.
Jadi tidak ada alasan yang kuat bahwa Jokowi tidak disukai oleh pemilih Islam.
Intinya Anda mau mengatakan bahwa cawapres Jokowi nggak usah terlalu memikirkan.
Menyenangkan kelompok.
Itulah yang sekarang menurut saya jadi biang kacaunya adalah pikiran bahwa Jokowi tidak diminati oleh pemilih Islam.
Sehingga dari 10 nama yang sempat dibuka oleh presiden, 5 atau 6 merepresentasikan pemilih Islam.
Incumbent jadi lupa tentang tantangan ke depan.
Rupiah kita lagi jeblok, geopolitik, perang dagang dunia.
Itu menjadi terlupakan seolah-olah ya sudah.
Kalau menang dulu siapa saja yang bisa menggrab the so called pemilih Islam.
Tapi masalahnya apa?
Apa hubungannya antara fakta bahwa Jokowi ternyata tidak ternyata secara survei ya disukai juga oleh kelompok Islam dengan kesengitan memilih calon wakil presiden, Mas Arief?
Ini menjadi relevan.
Misalnya dua nama yang muncul belakangan adalah Ketua MUI Ma'ruf Amin dan Pak Mahfud MD misalnya.
Yang dianggap mewakili atau.
Dia dianggap bisa mengatasi problem tidak disukainya Jokowi oleh pemilih Islam.
Nah, ini kan jadi saling intip.
Di sebelah kanan ada Prabowo yang sekarang telah digadang-gadang untuk berpasangan dengan Ustadz Abdul Somad.
Jadi kalau di sini Islam, oh kita juga harus cari wakil dari Islam juga.
Jadi ini jadi sesuatu yang matter gitu loh, Mas Bas.
Saya mau nanya Bang Asro.
Anda setuju bahwa masalah Jokowi tersandra dengan image atau persepsi yang tadi Mas Arief katakan?
Iya, saya setuju.
Gerakan ganti presiden 2019 menurut saya itu cukup.
Berpengaruh kepada cara berpikir dan cara Jokowi mengambil kesimpulan.
Menurut saya ini juga gerakan masif.
Saya pikir ini bola yang terus membesar.
Nah, itu poin penting bagi Jokowi.
Itu alasan kenapa Jokowi berpikir dia harus menempatkan wakilnya dari kalangan Islam.
Cuma problemnya menurut saya ini juga tidak akan membantu.
Ada kekeliruan menurut saya.
Kekeliruan yang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi terhadap umat Islam.
Ada rasa sakit, ada rasa luka kalangan Islam terhadap kepemimpinan sekarang ini.
Dan ini menurut saya tidak mudah disebut.
Kalangan Islam real atau kalangan Islam tadi?
Islam politik lah. Ya, kita lihat lah.
Meskipun secara kuantitas mungkin saja bisa diperdebatkan.
Bisa perdebatkan.
Gerakan Islam politik kecewa ya.
Iya, kalangan menengah juga ya menurut saya.
Dan ini menurut saya ada salah dari awal tadi itu.
Kalau misalnya dari awal.
Pak SBY menurut saya cukup baik selama ini ya.
Antara kekuatan Islam dengan kekuatan nasionalis.
Pak SBY nanti kita bahas di kamar sebelah.
Di sesi berikutnya Jokowi dulu.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Dalam situasi seperti itu.
Ada kekeliruan di awal dan menurut saya ini luka ini.
Tidak mudah untuk disembuhkan.
Dan ini membuat Jokowi agak lama memilih calon wakil presidennya.
Memang ada kekhawatiran terhadap.
Yang anti Jokowi itu betul.
Makanya juga sebetulnya 2014.
JK itu dianggap representasi dari Islam.
Yang bisa membantu memperkuat.
Citra Jokowi sebagai pemimpin umat.
Secara politik, secara image?
Dengan menaruh JK selama 5 tahun ini.
Membuat Jokowi lebih aman.
Faktanya belum tentu memperkuat Jokowi. Belum tentu Atau tidak memperkuat.
Karena justru bisa dianggap melemahkan.
Dan akhir-akhir ini ya.
Komen-komennya soal pilkada gubernur DKI yang.
Seolah olah tidak terjadi apa apa.
Akhirnya justru melemahkan Jokowi.
Menarik, variabel JK jadi pertimbangan nggak, Mas Elvan?
Cuitan-cuitan, aroma-aroma dan juga.
Yang Anda dengar gitu, Mas?
Sampai membuat deadline sini.
Hampir deadline Pak Jokowi belum mengumumkan juga.
Cerita tentang JK itu kan sebenarnya satu seri sendiri.
Itu kalau dibahas lama.
Jadi JK gitu apa.
Sebagai pendamping Jokowi.
Sekarang ini ya sama Jokowi.
JK itu oleh banyak orang.
Ini nggak saya yang nyebut ya.
Itu banyak disebut.
Tidak berjalan beriringan gitu, tidak.
Tidak harmonis dan itu banyak sekali yang mengatakan.
Terakhir Fahri Hamzah bilang.
Jadi nggak pernah ngambil keputusan.
Beritanya ada di Detikcom bisa dibaca.
Ekstrim itu orang bilang gitu.
Nah, kemudian apakah JK bisa merepresentasikan umat gitu?
JK sebenarnya mewakili itu.
Pernah di depan masjid gitu kan.
Dekat dengan kalangan umat segala macam.
Cukup dekat ke arah situlah.
Ya punya pengalaman panjang lah di situ.
Cuma hari ini JK itu menjadi variable yang tidak dibahas.
Dengan partai-partai koalisi kenapa? Karena.
Memang meskipun JK mengajukan ke MK itu atas.
Bisa dikatakan pamit ke Jokowi ya.
Tapi partai-partai koalisi itu menjadi bertanya-tanya kenapa?
Masih mau lagi. Iya.
Saya mau nambahin begini ya.
Harus kita akui bahwa.
Dan ini confirm cerita bahwa Jokowi dua kali setidaknya meminta JK untuk menjadi pasangan.
Maksudnya periode berikutnya. Periode berikutnya.
Jadi sudah pernah dua kali.
Dan itu diakui Berarti sudah ada blessing dari Jokowi untuk proses.
sudah ada pembicaraan
Dan itu diakui secara on the record.
Oleh Pak JK sendiri dalam sejumlah wawancara termasuk.
Tempo. Nah, dia.
Mengatakan itu. Artinya apa? Artinya ada.
Blessing. Persoalannya adalah ada hambatan.
Peraturan, ada undang-undang.
Nah, kemudian dicobalah untuk dibikin.
Didobrak gitu ya, supaya.
Ada kesempatan Pak JK untuk terpilih lagi.
Mendukung gagasan untuk melakukan.
Orang-orang JK mengatakan, oh iya didukung.
Begitu. Jokowi sendiri.
Secara samar-samar mengatakan.
Hal yang sama. Nah, poinnya adalah.
Kenapa Jokowi menghendaki?
JK lagi. Ini bisa dibawa tarik ke belakang.
PDIP, Ibu Mega sangat.
Mendukung ke arah Jokowi JK karena.
Dianggap paling murah.
Menaklukkan the so called pemilih Islam.
Dan sebagainya itu paling murah kalau.
Dibantu oleh Pak JK. Bisa.
Pak JK itu orang yang sangat fluid gitu ya.
Cair, ke mana-mana dia bisa bicara.
Amin Rais dia bisa bicara.
Dilakukan oleh orang lain. Gitu.
Menjadi satu faktor penting.
Tentu saja kalau kita bicara dengan partai koalisi.
Mereka akan mengatakan, oh enggak.
Misalnya begitu ya. Cak Imin misalnya mengatakan.
JK itu Ferrari, mobil keren.
Mahal, tapi penumpangnya sedikit.
Dua orang katanya. Cuma dua orang begitu.
Tentu saja mereka akan mengatakan itu.
Karena mereka tidak menghendaki ada JK.
Di dalam konstelasi yang ada.
Jadi mereka kepengen itu. Nah, kalau misalnya.
Bagaimana kalau misalnya.
Mengabulkan gugatan judicial review ini.
Maka JK akan menjadi satu faktor.
Yang akan diajak oleh Jokowi.
Dan ini akan mengubah persepsi.
Atau pandangan atau sikap dari.
Anggota koalisi yang lain.
Jika tidak bagaimana?
Saya duga Pak JK tidak akan.
Tinggal diam. Dugaan saya ya, bisa salah.
Tidak akan tinggal diam jika tidak dipilih Jokowi.
Artinya apa? Dia bisa pindah ke.
Kapal sebelah. Baik secara langsung.
atau tidak langsung
Presiden nggak seperti itu Pak JK?
DKI. Ingat bahwa kedekatan JK.
Dengan Anies Baswedan.
Kalau di sebelah kanan Anies Baswedan.
Diunggulkan baik sebagai wapres atau cawapres.
Maka JK akan punya peran yang sangat signifikan di sana.
Oke, bagaimana apakah variable JK atau variable Mega?
Yang kemudian menjadi lebih penting.
Menjadi konsideran bagi Jokowi.
Kita akan bahas yuk di segmen berikutnya.
tetap bersama kami
Nah, sebelum kita bahas lagi bagaimana Jokowi kemudian.
Apa yang menjadi bahan bahan pertimbangan Jokowi?
Kita lihat tuh berita-berita terkini.
Tentang koalisi Jokowi boleh ditampilkan.
Ke layar apa berita-berita terkini.
Yang mungkin saja kita bisa gosipkan juga.
Atau kita ngerasani lah kalau bahasa.
Anak muda zaman sekarang. Boleh ditampilkan?
Bagaimana cuplikan-cuplikan.
Berita tentang Jokowi.
Nah, ini dari Detik nih.
Mas Elvan harus bertanggung jawab nih.
Jokowi dan Erlangga bertemu empat mata.
Usai rapat kabinet ini hari ini ya.
Peristiwa politik hari ini ya, Mas Elvan ya.
Kita boleh, menurut Anda.
Matters atau pertemuan biasa nih, Mas Elvan?
Ini urusan cawapres karena hari ini.
Setelah bertemu dengan Erlangga.
Jokowi bertemu dengan Zulkifli Hasan tadi.
Persoalan cawapres ya.
Nah, tapi kenapa ada Zulkifli Hasan ini menarik juga nanti kita bahas ya.
Kita tampilkan lagi berita-beritanya.
Boleh langsung saja.
Nah, ini ada baru lagi.
Hasto klaim bakal ada satu parpol.
Lagi dukung Jokowi ya.
Nah, ini tanda-tanda juga setelah.
Zulkifli Hasan datang?
Anda baca gitu Mas Asro dan.
Justru saya pikir ini akan merepotkan.
Masuk lagi partai begitu ya.
Saya melihat ini ada kecenderungan.
Soal capres dari kalangan Islam.
Menurut saya tidak hanya itu saja persoalan Jokowi.
Tapi juga ada persoalan partai partai koalisi.
Golkar mengatakan ya harus saya dong.
Yang lebih gawat kan ada ancaman.
Seperti dilakukan oleh PKB misalnya.
Kalau bukan Muhaimin.
Itu serius apa enggak ancamannya?
Saya kira serius.
Bukan buat nambah jatah menteri saja.
Ya, itu juga.
Ini kan ya tahu lah kita pemain politik seperti itu kan.
Tapi menurut saya antar partai ini juga belum ada satu pandangan siapa gitu.
Jadi menurut saya problemnya tidak hanya pada persoalan cawapres dari kalangan Islam saja.
Nah, dengan Erlangga.
Saya tidak tahu pembicaraan apa tadi pembicaraan hasil dengan Airlangga.
Jangan-jangan juga mengatakan, mohon maaf ya.
Mungkin dia dikasih tahu bukan bapak.
Mengenai PAN itu tadi Anda baca ada kemungkinan itu peristiwa politik saja karena ini kan mendekati 17-an, mungkin sebagai ketua MPR datang ingin mengundang pidato.
Masih dibujuk lah untuk bergabung dengan koalisi Jokowi PAN ya.
Apa yang membuat, menurut Anda apa insentifnya?
lebih banyak insentifnya keprabowo atau jokowi
Prabowo atau Jokowi?
Jokowi ingin dukungan, dia ingin presiden Indonesia itu didukung oleh sebanyak banyaknya partai politik.
Akan lebih baik begitu.
kalau saya tidak usah dapat dengan pemikiran seperti itu
Sebenarnya sudah cukup ya dengan PDIP, dengan Golkar menurut saya sudah cukup.
Tapi menurut Anda, Bapak-bapak, Presiden Jokowi punya kemewahan itu nggak untuk memilih?
Saya memilih orang yang saya percaya, orang yang saya pilih.
Gini, kalau dulu ya kita.
Cawapres tentunya.
Kalau kita bandingkan antara sekarang Pak Jokowi dengan Pak SBY pada 5 tahun lalu ketika dia memilih Pak Budiono.
Itu kondisi ekonominya jauh lebih bagus di eranya Pak SBY gitu ya.
Pertumbuhan dan sebagainya.
Dan yang tidak kalah penting elektabilitas.
60 sekian persen.
Lebih aman ya?
Makanya waktu itu sempat dipasangkan dengan sendal jepit pun menang kan.
Itu kan yang ramai di mana-mana.
Bahkan ketika itu disebut ketika Pak SBY milih Budiono.
Ini Pilkada Jatim.
Nah, karenanya waktu itu confident sekali Pak SBY memilih Pak Budiono.
Kemewahan itu Anda lihat ada di Pak Jokowi sekarang Mas Adi?
Tidak, secara ekonomi kita berbeda.
Pertumbuhan kita jauh di bawah itu.
Dan yang juga tidak kalah penting adalah elektabilitas Jokowi belum pada posisi yang aman.
Dan beliau bukan ketua partai.
Jadi ada yang masih bisa berubah.
Nah, inilah yang membuat Pak Jokowi memang harus pandai-pandai meniti bui.
Kalau dulu 2004.
Saya kira ketum PDIP memang mungkin peranannya cukup besar dalam menentukan JK sebagai cawapres.
Waktu itu ada Abraham Samad juga ya.
Jadi walaupun Abraham Samad lebih tinggi dari JK.
Tapi akhirnya pilihan jatuh ke JK.
Karena berbagai pertimbangan lah.
Kalau sekarang ini saya kira.
Itu gosip atau fakta tuh?
Kalau sekarang menurut beberapa sumber.
Ketum PDIP sudah tidak lagi sedominan dulu.
Oke, tapi pasti tetap menjadi variable penting ya.
Apakah dari 10 nama, boleh ditampilkan 10 nama yang dibocorkan oleh Romahur Muzi?
Apakah ini bentuk kemewahan Jokowi atau Anda lihat ada faktor lain yang bisa membuat
Boleh ditampilkan nggak?
Apa namanya, grafis ada 10 nama.
Lu udah kebanyakan sekarang, Bud.
Ya itu kan kita nggak pernah tahu.
Sisanya kita bisa menebak-menebak gitu.
Apakah bisa Saya kira tinggal.
Tiga lah.
Ini di belakang kita nih.
Saya mau tanya bapak-bapak.
Singkat saja sebelum kita pindah ke calon yang lain.
Anda lihat ini bentuk kemewahan Jokowi atau gimana?
Apakah yakin nggak?
Per hari ini saya kira sudah nggak segini banyak.
Apakah satu dari 10 nama ini?
Saya justru melihat ini.
Belum tentu juga saya kira.
Lebih pada kebingungan Pak Jokowi.
Apa asbabunuzulnya Jokowi meminta Romi untuk mengeluarkan 10 nama ini?
Ya, kita nggak tahu apakah ini diminta oleh Pak Jokowi atau inisiatifnya Romi saja ya.
Tapi komposisi ini kan sebetulnya menggambarkan kombinasi yang mungkin diambil Pak Jokowi dengan menimbang calon dari pihak sebelah gitu.
Jadi kalau di sana ada AHY, di sini ada Muldoko gitu kan.
Kalau di sebelah sini ada Abdul Somad, di sini ada Pak Kiai Ma'ruf Amin dan sebagainya.
Jadi itu yang saya bilang di awal tadi.
Jadi Jokowi juga tetap akan melihat bagaimana kubu sebelah ya.
Kita akan bicara mengenai kubu sebelah supaya lebih berimbang ya.
Usai jeda berikut ini tetap bersama kami.
Tadi kubu sebelahnya juga tidak kalah kompleksnya. Mas Elvan sekompleks Jokowi atau enggak sekomplek? Ini sekomplek bukan sekomplek perumahan ya?
Saya tadi pagi diskusi sama Denny JA ya.
Kemarin sama Kodari, Pak Kodari dan lain-lain.
Dari banyak pengamat politik mereka melihat kubu Prabowo jauh lebih kompleks daripada kubu Jokowi.
Karena yang pertama, Prabowo punya masalah serius.
Masalahnya adalah logistik.
Jadi bahkan orang Gerindra sendiri ngomong Prabowo nggak punya logistik.
Itu fakta tuh ya.
Sampai Prabowo membuka pengumpulan dana kan.
Sekarang jumlahnya kira-kira baru berapa M.
Targetnya 10 triliun.
Ya kan sampai terberitakan waktu itu kan.
Kemudian itu satu hal.
Yang kedua, sampai hari ini.
Prabowo kan melakukan komunikasi politik dengan mendekatkan ke umat ya.
Dia bertemu Habib Rizieq di Tanah Suci segala macam.
Kemudian Ijtima Ulama pun akhirnya mengeluarkan rekomendasi nama-nama.
Itu yang satu Ustadz Abdul Somad dan satu lagi.
Ini kan satu lagi. Salim Segaf.
Akhirnya ketika keluar dua nama itu bukan selesai.
Muncul masalah baru.
Karena koalisinya menjadi semakin rumit.
Misalnya tadi PAN bicara nih, PAN ngomong.
Pan kan tadi sore sudah ketemu dengan Jokowi.
Memberi sinyal dia akan ke sana.
Setelah itu dia.
Serius itu sinyal?
ya itu sinyal
sinyal atau pertemuan biasa
Sinyal. Karena ketika PAN bicara sendiri.
Tadi bicara, kita wawancara.
Dia menyatakan bahwa saya siap mendukung Prabowo kalau.
Bukan Salim Segaf.
Kalau bukan AHY.
Artinya jatuhnya partai partai koalisi Prabowo ini.
Ini ya saling berebut untuk cawapres.
Kalau bukan kita lebih baik bukan partai.
Karena itulah muncul nama yang sekarang menguat adalah.
Yang didorong tadi pagi ada deklarasi dari ini kan. Anda serius?
Anda lihat itu serius atau gimmick politik saja?
Tadinya seperti gimmick politik.
Tapi yang saya dengar dari luar, gerakan untuk mendorong.
Kenapa? Karena kalau Prabowo berduet dengan Abdul Somad.
Menurut banyak pihak.
Ini akan membandingkan antara Jokowi dengan.
Prabowo ini seperti kurang lebih umat gitu sama sebaliknya gitu.
Makanya karena tadi Pak Mas Arief bilang Jokowi akhirnya harus.
Harus memutar otak mencari yang bisa itu.
Head gitu. Ya. Dengan komposisi yang kurang lebih mirip.
Ustaz Somad kan juga sudah menolak kan.
Ustadz Somad memang menolak gitu.
Tapi dalam komunikasi ke sininya.
Itu misalnya dari PA 212 komunikasi, ini komunikasi.
Bahasanya itu jatuhnya adalah menerima kalau untuk.
Persatuan umat gitu-gitu.
Yang membuat alot apa, Mas Arief?
PKS, PAN atau Demokrat?
Gini gini, yang harus kita emphasize sedikit adalah soal logistik tadi.
Jadi karena asumsi dasarnya adalah Prabowo kesulitan dalam hal logistik.
Maka dia harus mencari orang yang meningkatkan elektabilitasnya.
Dan meningkatkan pasokan logistik.
Itu komposisi yang tidak gampang, dua-duanya itu.
Jadi kalau kita bicara tentang.
Dari nama-nama itu misalnya kalau kita sebut saja lah.
Tiga nama teratas misalnya ada AHY atau misalnya.
Salim Segaf Al Jufri dan Ustadz Abdul Somad yang di.
Kalau bicara logistik maka kita bicara tentang AHY.
Karena kita meyakini bahwa Demokrat masih lah punya logistik.
Yang cukup untuk memperkuat itu.
Yang lain barangkali bisa menambah elektabilitas.
Tapi ada problem dalam hal logistik.
Tentu kita bisa mengatakan setelah dideklarasikan uang bisa dicari.
Logistik bisa dicari, tapi tetap modal dasar itu menjadi sangat penting.
Kalau enggak, mobil ini nggak bisa gerak gitu. Anda.
Tapi 10 T benar bisa sampai untuk satu pasang sekarang.
Mas Bas, Anda setuju yang membuat lama, yang membuat berlarut-larut saling gontok?
Itu karena logistik atau karena?
Enggak, ini sekali lagi ini cuma permainan kartu yang tadi aja.
Dan itu bisa selesai sebenarnya.
Ya, lebih lambat lebih baik, bukan lebih cepat.
Karena mengintip sekali lagi mengintip kubu sebelah sehingga.
Komposisi lawannya bisa ditetapkan atau bisa dipilih yang terbaik.
Kita akan lihat beberapa berita terkini soal koalisi Prabowo.
Ya kalau kita bicara koalisi Prabowo kan pasti ada yang punya saham kan.
Ada PKS, ada PAN, kemudian yang terakhir Partai Demokrat menyodok.
Tapi katanya sahamnya paling gede katanya.
Nah, kita akan lihat dari PKS dulu lah.
Apa berita-berita terkini dari PKS?
Mas Elvan, ini beritanya.
Nah ini Habibur Rahman, GNPF Ulama FPI dorong Ustadz Abdul Somad menjadi cawapres Prabowo.
Ini Gerindra sendiri nih yang berbicara mengenai ini ya.
Kita ngomong lagi ya, kita lihat berita selanjutnya.
Oke, ini masih bagaimana kalau kita lihat Habibur Rahman itu perwakilan dari Gerindra.
Oke, nah ini dari Rakyat Merdeka Online.
Bagi PKS, ijtima ulama penting diikuti.
Wah, ini bagaimana apa namanya pressure atau endorse dari PKS.
Kita akan lihat berita lainnya tentang PKS, apakah masih ada?
Masih berita yang lama.
Kita next, kita ke berita berikutnya.
Oke, ini dari cnnindonesia.com.
PKS putuskan Salim Segaf UAS harga mati.
Ini berita tadi ya, baru naik jam 19, berarti keterbaruannya ada.
Gimana Bapak-bapak melihatnya?
Tentang PKS, khusus PKS ini ya.
Apa yang membuat PKS ini kan kalau kita baca pacarannya cukup lama sama Gerindra gitu ya.
Kenapa di akhir-akhir jelang resepsi pernikahan kok kayaknya agak galau gini?
PKS ini merasa punya andil yang sangat besar dalam hubungan mereka berdua gitu ya.
Kalau kita lihat pilkada kemarin gitu di Jawa Barat, di Jawa Tengah, di Sumatera Utara.
PKS punya peran yang sangat besar untuk meningkatkan.
Memang tidak semuanya menang kandidat dari PKS, tapi mereka merasa bahwa kita sudah habis-habisan.
Nah, kalau kita sudah habis-habisan, maka tolong dong perhatikan kami dalam pilpres.
Makanya dia sodorkan.
Sejumlah nama, tapi yang paling tinggi adalah Salim Segaf Al Jufri.
Tapi sekali lagi pertanyaannya adalah bisakah komposisi antara kombinasi antara Prabowo dan Salim Assegaf itu bisa meningkatkan dua hal tadi.
Jadi balik lagi ke situ.
Saya ragu gitu.
Dan saya kira teman teman di Gerindra juga punya keraguan yang sama gitu.
Kita maju untuk apa?
Maju untuk menang kan.
Kalau dua hal itu tidak bisa dijawab, maka ya sudah kita pasti akan kalah.
Dan saya relatif meyakini kalau Prabowo maju, kubu Jokowi akan gembira ria karena ini rematch.
Dan segala pertarungan yang pernah terjadi 4 tahun lalu akan terulang lagi.
Sebaliknya kalau satu calon aja gimana? Bang Hasto, kalau faktor
Masih mungkin terjadi nggak?
Satu calon kan secara undang-undang tidak diperkenankan.
Makanya kemudian akhirnya diperpanjang. Melawan kota.
Bisa kejadian seperti Makassar loh.
Kotak kosong mungkin saja.
Nggak terjadi karena diperpanjang 2 kali 7 hari tadi.
Tapi kalau mengenai Partai Demokrat ini menarik.
Ini apa namanya pendatang terbaru tapi cukup membuat PKS nampaknya resah.
Kalau tadi kita lihat, boleh kita tampilkan nggak?
Sebelum ke Pak Asro ya.
Kita tampilkan yuk dari PAN.
Bagaimana sih berita terbaru dari PAN?
Dan PKS bisa ditampilkan lah ya.
PKS sudah. Oke, ini ketum PAN.
Cawapres Prabowo sebaiknya dari non parpol.
Ini baru nih ya.
Kita lihat berita berikutnya.
Pan tolak dari cnnindonesia.com.
Pan tolak AHY atau Salim Segaf menjadi cawapres Prabowo Subianto.
Nah, PAN tolak AHY atau Salim Segaf jadi cawapres Prabowo Subianto.
Anda lihat ini kayaknya faktor AHY jadi.
Dan ini kalau PAN dulu deh, sebelum kita bicara mengenai Partai Demokrat.
Apakah nggak firm atau apa yang membuat pan kemudian menjadi menunda rakernas?
Ini sekaligus juga memperlihatkan bahwa terjadi kegalauan di koalisi ini.
Dan kemudian PAN coba untuk mengambil inisiatif atau menawarkan jalan tengah.
Ya sudahlah.
Kita terus pakai orang-orang parpol deh.
Kan itu menurut saya yang diinginkan oleh PAN.
Jadi Prabowo tetap calon presidennya.
Kemudian cari orang yang di luar parpol.
Ini yang mungkin bisa mempertemukan semua kepentingan.
Saya pikir PKS ada kesan memaksakan, bahkan melalui ijtima ulama itu kan lebih.
Kita tahulah UAS tidak akan menerima.
Maka pilihan harus kepada Salim Segaf.
Jadi ini rekayasa politik menurut Anda atau
Saya menduga seperti itu.
Semestinya kalau mereka berpikir untuk kemenangan, mereka tidak dengan dua nama itu.
Ini kan memaksa Prabowo untuk memaksa.
Mereka bisa kasih tiga atau empat nama.
Tapi tidak seperti itu.
Nah, ini akan menyulitkan posisi Prabowo.
Apalagi ada ancaman mengatakan bahwa kalau kita punya tidak dipilih ya kita pergi.
Ya, menurut saya ini kan juga menurut saya tidak baik ya.
Demokrat merasa dia punya hak juga untuk mencalonkan tokohnya.
Karena dibandingkan PKS, Demokrat jauh lebih besar suaranya.
artinya masing masing mereka untuk menawarkan
Tapi menurut saya ada baiknya kita sejak awal Pak SBY itu mengatakan bahwa oke, kita taruh di tengah saja.
AHY bukan mereka tidak memaksakan AHY.
Kita duduk di tengah, kita bicarakan siapa.
Itu betul tidak memaksakan atau secara public appearance saja atau memang luar panggung depan panggung belakang seperti itu?
Sepertinya ya. Sejauh yang kita lihat seperti itu.
Oke, Mas Bas, apa yang membuat deadlock nih di kubu Prabowo?
Kalau kita lihat lebih menguntungkan mana?
Sebetulnya Gerindra hanya perlu satu mitra partai ya untuk mencapai ambang batas ya.
Tapi komplikasi komplikasi belakangan ini menunjukkan kok jadi makin susah.
Dan tekanan terberat memang jatuhnya ke Prabowo, bukan hanya ke Gerindra.
Apa yang menekan paling besar?
Saya malah agak percaya memang Pak Prabowo ini belakangan ini gampang sekali goyang ya.
Menurut Anda oke.
Apa namanya, jadi capres saja mundur, maju mundur terus.
Tapi kalau menurut Anda kalau misalnya memilih pasangan dari partai koalisi, ya sebut saja ada Partai Demokrat, PAN dan PKS, mana yang paling menguntungkan bagi Prabowo?
Yang setia ya PKS.
Secara politik dan logistik tadi.
Secara politis ya siapa pun cawapres doesn't matter lah buat Pak Prabowo.
Matematika, kalau kita bicara matematika, mana yang paling menguntungkan Bapak, buat Prabowo sendiri? Apa yang membuat Prabowo susah sekali?
Ya kalau elektabilitas ya, kalau dia elektabilitas masih so-so lah ya antara AHY dan yang lain-lain gitu, karena masing-masing sudah punya basis masanya gitu.
Kalau dari sisi logistik saya katakan tadi AHY barangkali lebih kuat gitu.
Ahy juga bisa mewakili pemilih muda.
Pemilih muda. Cuma persoalannya ini militer-militer. Nah, ada problem di situ. Itu juga akan menjadi weakness point dari pasangan ini begitu.
Dia bisa mengangkat misalnya Abdul Somad yang katanya lagi populer sekali.
Mungkin bisa menggrab banyak pemilih Islam dengan sentimen sentimen keagamaan. Tapi lagi-lagi apakah ini bisa mendatangkan suara yang signifikan dan dukungan logistik yang cukup.
Tapi mungkin ada yang broken heart nggak dari proses politik ini di kubu Prabowo?
Saya sudah mendengar dari kubu Prabowo PKS itu patah hati karena calon-calon yang ini tidak banyak dilihat begitu.
Makanya dia ngotot dengan.

Sebenarnya yang paling seru dari kubu.

Kan SBY begitu dia gagal koalisi sama Jokowi, kemudian cerita panjang lebar, kemudian dia bertemu Prabowo sekali.
Bertemu Prabowo sekali nggak deal, bertemu Prabowo dua kali. Dalam pertemuan kedua mereka berdua sepakat bahwa kita tidak memaksakan cawapres.
Tulis sama Detikcom, kita menulis itu cek kosong buat Prabowo dari SBY.
Ternyata kemudian besoknya Syarif Hasan ngomong, kita mengusulkan AHY, cek kosong itu bertulis AHY gitu.
Ceknya sudah mulai diisi. Walaupun.
Udah ngomong bukan harga mati, tapi saya bilang bukan harga mati, tapi kan harga gitu loh.
Tetap saja didorong-dorong dan yang saya.
Menurut saya itu normal saja.
Kalau saya ketua partai, saya akan ajukan calon saya.
Makanya kemudian panggung depan panggung belakangnya harus.
Setiap ketua partai harus mencalonkan.
Singkat saja terakhir, singkat saja terakhir. Saya mau tanya ke Mas Arief untuk menutup dialog kita malam hari ini.
Ijtima ulama seberapa menjadi konsideran rekomendasi itu?
Kalau kita berpikir bahwa Islam politik harus kita pertimbangkan.
Maka ini menjadi relevan.

Tapi sekali lagi kita mesti melihat survei secara serius.
Betulkah apa yang disebut dengan Islam politik itu punya peran yang signifikan dalam percaturan ini begitu?
Nah, dari yang data yang saya katakan di awal tadi.
Saya lihat sebetulnya masyarakat pemilih real yang ada di bawah itu sebetulnya masih bersifat cair.
Jadi boleh saja dipertimbangkan, tapi nggak usah terlalu serius.
Ya, mereka hanya kelompok penekan.
Sekarang terutama di media massa sangat kentara.
Kalau saya poin saya begini, tanggal 10 itu mestinya adalah batas akhir.
Tapi
Nggak usah diundur lagi.
Dia udah capek.
Kita semua juga capek karena berdebar-debar.
Karena kayaknya kali ini susah sekali ya membaca apa hasil akhirnya atau komposisi akhirnya.
Kita akan terus melihat bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya.
Kita akan ulang lagi forum ini nanti kalau sudah ada konfigurasi yang resmi.
Undang lagi bapak-bapak ke sini untuk kita ngerasani orang itu lagi. Oke.
kita akan terus menantikan bagaimana perkembangan politik yang terjadi dalam beberapa hari ke depan
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro dan para jurnalis senior yang hadir di sini undur diri.